Ketatnya persaingan kelas ponsel pintar atau smartphone premium membuat Samsung menyediakan layanan online untuk pengguna S7 atau S7 Edge khusus untuk pengguna Indonesia.
Ini merupakan salah satu strategi Samsung menghadapi gempuran smartphone dari Tiongkok yang membanjiri pasar Indonesia. Ya.
Menyediakan sistem pre-order sejak Februari lalu, pecinta Samsung akhirnya bisa menikmati produk terbarunya hari ini.
Samsung S7 dan juga S7 Edge resmi sudah bisa dibeli di Indonesia.
Memiliki berbagai fitur, salah satunya internal cooling system atau pendingin perangkat yang dibenamkan di dalam smartphone.
Dipercaya akan membuat perangkat tetap dingin meskipun digunakan berjam-jam.
Samsung yakin produk andalannya ini bisa merajai smartphone kelas premium di pasar Indonesia.
Nantinya para pengguna seri S7 ini akan diberikan nomor hotline pribadi untuk menjawab pertanyaan seputar permasalahan teknis pada smartphone.

Punya beberapa jalur nantinya.
Dan untuk pengguna pembeli Samsung Galaxy S7 dan S7 Edge, terlebih nanti yang sudah melakukan pre-order.
Itu akan memiliki nomor khusus masing-masing secara unik, setiap orang akan punya nomor.
Itu nanti kita akan komunikasikan lebih lanjut ke usernya.
Dan selain itu bisa menggunakan live chat atau call center priority kita.
Bahkan juga mereka bisa cukup datang ke toko Samsung Experience Store.